Soal liburan, mengisi libur panjang, Anda tentu membutuhkan alternatif wisata yang berbeda dibanding biasanya.
Dan di Lumajang, Jawa Timur tersedia wisata camping di puncak B29.
Yang menyajikan keindahan matahari terbit di sela-sela panorama Gunung Bromo dan Semeru.
Ini bukan merek sabun colek ya?
Pemandangan di Kelurahan Argosari, Kecamatan Senduro, Kabupaten Lumajang.
Sangat menjanjikan bagi pecinta wisata petualangan. Ingin merasakan sensasi mendaki dan
Berkemah di ketinggian 2900 mdpl serta menikmati indahnya matahari terbit di pagi hari dan panorama keindahan Gunung Bromo dan Gunung Semeru, puncak B29 adalah pilihan yang tepat. Puncak B29 bisa ditempuh dengan cara mudah, yakni menggunakan ojek. Namun, bagi yang ingin merasakan sensasi mendaki,
Berjalan kaki bisa menjadi pilihan.
Tenda adalah perlengkapan yang tidak boleh dilupakan.
Sebab saat menanti matahari terbit, udara malam di puncak B29 bisa mencapai 0,5 derajat Celcius.
Namun percayalah, penantian panjang di dalam tenda berteman udara malam yang sangat dingin.
Dijamin terbayar oleh keindahan matahari terbit.
Warna emas yang berkilau membuat panorama puncak seakan disiram cahaya keemasan.
Tak sedikit pendaki dari luar Jawa Timur yang rela menempuh perjalanan panjang.
Demi menikmati keindahan Puncak Bedo 9.
Karena dari Sukabumi ke sini itu nggak mudah.
Perjalanan panas hujan singgah di beberapa kota, akhirnya sampai ke sini, luar biasa.
Selain itu, warga sekitar puncak yang merupakan bagian dari masyarakat Tengger.
Diuntungkan oleh wisata yang dibuka pada 2012 ini.
Keuntungannya sih ya itu dari ojeknya, dari penjual makanannya.
Kan nggak mungkin semuanya harus naik sepeda motor ke atas.
Ya pastinya nyewa ojek bisa jadi keuntungan untuk warga sekitar.
Lelah akibat pendakian dan dingin yang menyengat di malam hari.
Terbayar sudah dengan kemewahan puncak B29 yang disebut juga dengan
Negeri di atas awan.
Dan Anda patut mencobanya.